Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Serta mengerahkan tim investigator.
Sebagai upaya pencarian pesawat Lion Air.
Di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Sementara itu, TNI AL juga mengirimkan
Kapal KRI Banda Aceh.
Yang mengangkat sebuah kantung jenazah.
Yang berisi serpihan pesawat Lion Air.
KNKT telah membentuk tim yang diterjunkan ke lokasi.
Untuk mencari kotak hitam pesawat.
Tim KNKT juga telah menurunkan alat rigid inflatable boat.
Atau RIB dengan membawa peralatan multi beam sonar.
Dan ping locator guna menyisir lokasi.
Yang diperkirakan merupakan titik impact.
Pesawat Lion Air JT610.
Hingga Selasa sore, tim dari KNKT yang berjumlah 8 orang.
Masih berada di lokasi sekitar titik impact.
Di mana kotak hitam atau black box pesawat Lion Air JT610.
Siang, salam sejahtera. KNKT menurunkan tim ke Jakarta International Container Terminal di Tanjung Priok untuk mengkoordinasikan dengan BNPB dan juga PT Indonesia Port Company atau
BPBC guna.
dengan bnpp dan juga pt indonesia report company
atau pt bisi
untuk melakukan pemilahan barang
Lokasi kecelakaan yang telah.
Diturunkan di JCT 2 Tanjung Priok.
Pemilahan ini.
Penting untuk menentukan proses investigasi.
Sementara itu, KRI Banda Aceh milik TNI Angkatan Laut.
Tiba di dermaga JICT 2 Pelabuhan Tanjung Priok,
Kapal ini mengevakuasi kantung jenazah.
Oleh petugas dari DVI Mabes.
Polri, serpihan pesawat yang berupa busa ini.
Langsung diidentifikasi dan didata.
Hingga saat ini petugas gabungan dari Basarnas.
TNI, Polri, dan KPLP.
Masih melakukan pencarian korban dan serpihan pesawat Lion Air JT610.
Yang hilang kontak di perairan Tanjung Kerawang, Jawa Barat.